Sekarang kalau dari Jakarta ke Bandung, moda transportasinya tuh udah banyak banget.
Ada kereta travel, ada juga sekarang kereta cepat Jakarta-Bandung.
Tapi yang pertama saya pengen coba dulu kereta biasa.
Ikut perjalanan saya ya.
Ruang tunggu di stasiun cukup luas.
Anda bisa memilih menunggu di luar atau di peron menyesuaikan waktu perjalanan.
Karena kereta saya sudah ada, saya memilih untuk langsung masuk ke gerbong.
Nah, saya duduk di seat eksekutif.
Kebetulan saya berpikir tadinya ada port charging itu.
Tapi ada, tetapi bentukannya masih menggunakan yang seperti ini.
Jadi USB tidak bisa.
Ekspektasinya terlalu tinggi, jadi saya nggak bawa colokan.
Sesuai jadwal keberangkatan, kereta yang saya tumpangi mulai jalan tepat pukul 9.30 pagi.
Kalau aku pribadi sih lebih suka naik kereta ya.
Soalnya kalau misalkan kereta itu kan jamnya udah pasti nih.
Jadi kalau misalkan ada delay juga udah ada pemberitahuan berapa jam berapa jamnya.
Nggak macet di jalan.
Gitu. Oke.
Kepastian yang penting ya.
Karena kalau di jalan tiba-tiba macet, udah ada janji agak bingung.
Ya nggak sih?
Nah, nanti kan ada kereta cepat.
Udah nyobain?
Belum. Pengen nyoba?
Pengen banget. Heeh.
Katanya lebih mahal atau nggak masalah?
Gimana? Kalau misalkan emang kita lagi ngejar waktu sih nggak masalah lebih mahal dikit.
Fasilitas kamar kecil ada di setiap persambungan antar gerbong.
Dengan kecepatan rata-rata 120 km per jam.
Dan lintasan rel yang berbelok.
Anda harus berhati-hati saat menggunakan kamar kecil.
Akhirnya sampai di stasiun Bandung.
Kalau saya lihat jam sekarang menunjukkan pukul 12.30.
Ini berarti agak meleset 7 menit dari estimasi kesampaian atau ketibaan.
Nah, berikutnya saya akan coba travel dari Bandung ke Jakarta.
Kalau di sini dia harus melewati poolnya dulu.
Ruang tunggu di Pool Pasteur ini terasa cukup sesak, khususnya di jam sibuk.
Setidaknya 15 orang saja yang dapat duduk.
Sisanya menunggu shuttle di area luar.
Memilih travel daripada kereta.
Kalau travel sebenarnya tujuannya spesifik ya.
Kalau misalnya kereta kan kita harus menuju ke stasiun tertentu tuh yang cuma sedikit.
Kalau travel tuh karena saya sebenarnya orang Bogor nih.
Jadi kereta tuh kan harus ke Jakarta dulu baru ke Bogor.
Ini ada pilihan untuk bisa ke Bogor, ke Depok dan lain-lain kayak gitu.
Faktor poolnya juga ngaruh ternyata ya.
Faktor pool ngaruh banget sih menurut aku. Ha.
Saya sudah naik di travel.
Berangkatnya dari Pasteur pukul 15.
Kita akan lihat nanti akan sampai di jam berapa.
Umumnya ada dua jenis shuttle, yaitu premium shuttle di kisaran harga 80 hingga 110 ribu.
Kemudian eksekutif shuttle seperti yang saya tumpangi ini di 120 hingga 160 rupiah.
Variasinya ini biasanya tergantung dari fasilitas yang didapati.
Misalnya legroom yang luas atau kenyamanan dari jenis kendaraan yang digunakan.
Atau juga mungkin dari poin pemberhentian yang kalau misalnya turun di Bandara Soekarno-Hatta dari Bandung itu biasanya jauh lebih mahal.
Padatnya lalu lintas di jalan cukup menyita waktu perjalanan.
Dengan kecepatan rata-rata 80 km per jam, seharusnya perjalanan bisa ditempuh dalam 2,5 jam.
Namun, kemacetan membuat kecepatan shuttle rata-rata 50 hingga 60 km per jam.
Akhirnya sampai di Jakarta selama 3 jam 35 menit.
Ini durasi yang relatif saya katakan tidaklah normal kalau to be fair.
Karena ini perjalanan dilakukan pada Minggu sore.
Di mana kalau menuju Jakarta itu biasanya memang padat.
Yes, sudah di stasiun Halim KCIC dan saya akan mencoba kereta cepat pada pagi hari ini.
Kereta pertama akan kita lihat seperti apa.
Perjalanan yang katanya sangat singkat.
Tinggal scan barcode aja nanti, tapi harus dilakukan pengecekan barang terlebih dahulu.
Ruang tunggu di Stasiun Halim sangat luas.
Penumpang hanya boleh menuju peron 30 menit sebelum keberangkatan.
jangan lupa untuk mencoba kereta cepat
Kira-kira ke depannya akan menggunakan ini atau gimana?
Kalau misalnya harganya dia bisa menekan sampai maksimal 250.000, mungkin saya pakai kali ya.
Ini masih harga promo 150.
Nanti kalau di 300.000 akan kemungkinan mau naik gini nggak sih?
Kalau mau ngejar waktu kemungkinan naik lagi sih.
Faktor waktu itu penting kita ya.
Kenapa kalau bus biasanya?
Apa tuh? Berapa lama?
Sekitar 3 jam 4 jam.
Sudah keluar di stasiun Padalarang.
Ini tadi perjalanan justru malah 28 menit, bukan 30 menit.
Dan ini saya harus melanjutkan perjalanan ke stasiun Bandung dengan menggunakan feeder.
Kereta feedernya juga nanti kalau kurang lebih ada sekitar
19 hingga 20 menit.
Dari perjalanan saya menjajal ketiga moda transportasi.
Saya mendapati perbedaan waktu yang cukup signifikan.
Sesuai namanya, kereta cepat menjadi perjalanan tercepat saya.
Fasilitas toilet dimiliki kereta, namun tidak bagi travel shuttle.
Sementara tipe kursi reclining atau yang dapat dimundurkan.
Menyesuaikan kelas kursi.
Untuk perjalanan kereta reguler yang memakan waktu 3 jam.
Keberadaan gerbong makan cukup membantu.
Pada kereta reguler, Anda harus naik dan turun di stasiun yang telah ditentukan.
Umumnya, stasiun berada di pusat kota.
Sementara pada travel shuttle, pilihan pool destinasi tersebar di setiap wilayah.
Anda tinggal memilih lokasi terdekat dari tempat tinggal.

anda harus mencari lokasi terdekat
jika anda tidak memilih lokasi terdekat

jika anda tidak memilih lokasi terdekat

namun pada kereta cepat bus

Karena Anda harus menyambung perjalanan.
untuk sampai di pusat kota.

Tarif yang dipatok menyesuaikan dengan durasi perjalanan.
Dan fasilitas kelas kursi.

Jadi, Anda tinggal cocokkan dengan kantong.
Atau tingkat urgensi perjalanan.
Jakarta, dan Bandung.